Banyak yang nanya ke Akang.
Kunci rahasia bahagia itu apa?
Pak Haji, Pak Marjuki.
Bapak-bapak yang lain juga.
Eh, muka lu itu cocoknya.
Kan dari dulu gue udah bilang.
Sekarang lu pergi beli HP.
Kayak punya si Jono.
Ini nggak tahu mereknya, Mak.
Lu tanya sama si Jono.
Gue mau baca berita.
Berita apaan, Mak?
Gue belum tahu beritanya.
Adanya di HP-nya si Jono.
Udah lu beli aja.
Kayak punya si Jono kan murah.
Berita kehamilannya Aminah.
Ditulis sama si Selvi.
Lu jangan sok tau deh.
Udah sana pergi beli cepetan.
Mak, nek beritanya itu ada di HP-nya Mas Jono.
Itu namanya berita online. Nek.
Berita online itu bisa dibuka di semua HP.
Yang bener lu.
Di HP Inyong juga bisa.
Nggak usah, nggak usah.
Nih, baca deh.
HP mak nih jadul.
Mesti yang smartphone.
Iya, smartphone tuh HP pinter, Mak.
Udah, Mak, beli aja.
Ngapain?
Gue juga udah pintar.
Udah baca itu.
Tahun lu kerja di sini.
Jalan Awan, Kampung Tanah Baru.
Alamat beritanya, Mak.
Kalau gua tahu udah gua samperin dari tadi.
Siti. Maaf, Mak. Capek deh gue.
Bangga bener.
udah gua samperin dari tadi siti
Loyo. Lu juga.
Senyum begitu. Ayo.
Fenomena hamil di
Manusia senja. Hah!
Lu pernah hamil?
Nggak pernah tuh.
Gua sekolahin tinggi-tinggi cuma buat nulis orang hamil.
Ambil si Minah lagi.
Abang mah gitu amat sih.
Dimuat jadi berita utama loh.
Lu tau nggak?
Buat gue itu jadi penghinaan, tau nggak?
Lu sih nggak ngerasa terhina.
Karena lu masih demen sama si Loyo.
Iya, Abah, ya Allah.
Cemina hebat ya, masuk berita.
Kampung kita terkenal.
Kampung kita masuk berita.
Semua orang udah pada tahu.
Mas Jono juga ada.
Nama kita nggak ada.
Lama banget sih si Indra.
Siapa lagi sih yang digerebek?
Terus siapa dong?
Gue mau ketemu Selfie.
mau ngelamar ya
Cariin jalan dong.
Kenapa lu harus ngajak gua sih?
Nanti aja gue ceritainnya.
Memberi inspirasi apa ya, Kang?
Mama pernah ngomong apa aja.
Nggak pernah.
Banyak yang nanya ke Akang.
Kunci rahasia bahagia itu apa?
bapak bapak yang lain
Yang lain juga.
Andri sama Indra.
Setiap hari berantem.
Beresin kamarnya aja.
Bisa manja banget.
Nyuruh Indra copotin aksesoris aja kita nggak bisa.
Akang sekarang terkenal. Ya, terkenal masuk berita. Akang sekarang selebriti, Akang top.
Mama tuh yang terkenal. Sama Kang juga. Nama Mama ditulis 4 kali.